Cabutan aturan 3 in 1 di ibu kota hari ini, adakah pengaruh signifikan yang dirasa warga ibu kota?
Kita akan lihat grafik berikut ini. Ini adalah uji coba penghapusan 3 in 1 di jalanan ibu kota.
Ini adalah daerah-daerah pemberlakuan kebijakan 3 in 1 selama ini.
Dilaksanakan di jalan-jalan berikut, kita lihat ada di Jalan Sisingamangaraja,
Kemudian juga ada Jalan Rasuna Said ataupun Kuningan kita lebih mengenal.
Kemudian juga sebagian Jalan Gatot Subroto, Balai Sidang JCC.
Kemudian Jalan Jenderal Sudirman apalagi.
Kemudian selanjutnya Jalan MH Tamrin dan kemudian Jalan Medan Merdeka Barat.
Dan Jalan Majapahit.
Di titik-titik ataupun ruas-ruas ini memang merupakan salah satu pusat perkantoran.
Yang di sana banyak sekali pekerja yang selalu melakukan aktivitas mereka di titik-titik tersebut.
Untuk pergi ataupun pulang dari bekerja.
Dan selanjutnya ini adalah hari ini di saat pelaksanaan uji coba penghapusan 3 in 1 berlangsung.
Terjadi kemacetan di 5 titik setidaknya yang kami dapatkan.
Di antaranya kita lihat di Bundaran HI masih terjadi.
Kemudian di Jalan Jenderal Sudirman.
Di Bundaran Senayan, kemudian sebagian Gatot Subroto.
Serta kita lihat penumpukan arus di Blok M menuju Antasari dan juga Patimura.
Jadi masih menjadi salah satu tantangan terbesar untuk pemerintahan sekarang.
Dan kita lihat Indra memang terlepas dari kebijakan ERP misalnya.
Ataupun nomor ganjil genap yang dibutuhkan kota-kota besar.
Apalagi ibu kota seperti Jakarta adalah moda transportasi massal.
Yang nyaman, harga terjangkau, bisa digunakan oleh siapa.
Itu kuncinya transportasi umum.
Bagaimana mengajak warga yang biasa menggunakan kendaraan pribadi.
Beralih ke transportasi umum.
Tetapi ini PR pemerintah juga bahwa menyediakan transportasi-transportasi umum.
Seperti bus begitu yang nyaman, aman, dan tepat waktu itu yang paling penting, Hera.
Tepat sekali, Indra. Oke, kita ke informasi.